PSM Makassar hanya mampu bermain imbang 2-2 atas tamunya Persipura Jayapura di laga uji coba.
Bahkan tim ayam jantan dari timur ini sempat ketinggalan angka.
Alhasil, PSM akan menambah pemain bintang alias marquee player untuk menambah kekuatan timnya di Liga 1 nanti.
Kembali ditahan imbang tamunya di ajang uji coba, menjadi pelajaran berharga buat PSM Makassar menuju Liga 1.
Kali ini menghadapi Persipura Jayapura.
Pelatih Persipura Angel Alfredo Vera pun langsung menerapkan taktik maupun strategi dari latihan mereka sebelumnya.
Namun tuan rumah PSM Makassar lebih unggul lewat gol bunuh diri pemain belakang Persipura, Ruben Karel Sanadi di menit ke-19.
Usahanya menghalau umpan M. Rahmat ke Ferdinand Sinaga malah mengecoh kiper Yo Jae-hon.
Tapi 5 menit kemudian, lewat sebuah serangan balik.
Persipura mampu membuat kedudukan imbang 1-1 lewat kelihayan Boaz Salosa.
Bahkan 12 menit setelahnya, Boaz Solossa membuat Persipura unggul 1-2.
Gol ini berawal dari umpan sepak pojok di sebelah kanan pertahanan PSM yang lagi-lagi lepas dari penguasaan Rizky Mokodompit.
Kedudukan bertahan sampai babak pertama berakhir.
Di babak kedua, PSM bermain lebih fokus untuk meraih kemenangan.
Dan baru 2 menit pertandingan dimulai.
Willem Jan Pluim berhasil menyamakan kedudukan menjadi 2-2.
Atas hasil ini, manajemen PSM akan mendatangkan pemain bintang untuk memperkuat timnya.
Saya selalu bilang bukan melulu marquee player, tapi saya butuh kita akan menambah satu pemain.
Pemain bagus, usianya masih muda dan sekarang juga masih bermain di salah satu liga top di Eropa.
Dari tiga laga uji coba di Stadion Andi Mattalatta Mattoangin,
PSM hanya mampu meraih kemenangan atas tamunya Perseru Serui 2-0.
Dan bermain seri 2-2 masing-masing dengan Barito Putra serta Persipura Jayapura.
PSM berencana masih akan sekali lagi menggelar uji coba sebelum berlaga di Liga 1 yang dijadwalkan bulan ini.